Kamu semakin kurang ajar.
Itu artinya kamu yang lebih dulu mati di tanganku.
Watak Aji Kaca Benggala.
Rep sirep si Raja Dedemit parewanganku.
Terang benderang paninggalku.
Di mana keberadaan Surotani, musuh besarku?
Rupanya dia masih hidup.
Aku tidak akan membiarkan kamu hidup.
Lalu paman sendiri dari mana?
Saya dari Kulon.
Merantau kemari dan bernasib baik menjadi demang di sini.
Lalu menyunting Biwari sebagai kembang desa Wonorejo begitu.
ini biar ufo
Biar aku saja yang hadapi.
Bara, babi hutan Bara.
Aduh, Bara, tolong, tolong.
Aduh, kakiku Bara.
Kakiku copot digondol babi hutan, Bara.
Aduh, tolong Bara.
Digondol apanya sih?
Kakimu masih utuh.
Aku pikir tadi digondol babi hutan, Bara.
Kita harus merawat kakimu.
Bersiaplah menerima.
Ada yang mau cari mati rupanya.
Pasti kamu tahu.
Kamu akan segera mati.
Kamu tidak mengenal aku.
Aku adalah Mak Lampir.
Dewi penguasa kegelapan.
Jadi kamu yang bernama Mak Lampir.
Mengapa kamu menyerang Temenggung Sultan?
Dia musuh besarku.
Dia harus mati di tanganku.
Dia itu adalah milikku.
Aku takkan biarkan dia mati di tanganmu.
Ah, kamu semakin kurang ajar.
Itu artinya kamu yang lebih dulu mati di tanganku.
kau akan menang
Beri hormat pada Mak Lampir.
Aku menginginkan Surotani.
Serahkan dia padaku.
Mak Lampir punya dendam kusumat pada Surotani.
Aku pun juga begitu, Ma.
Tapi kematian yang mudah.
Itu terlalu mudah dan terlalu enak untuk dia, Ma.
Aku ingin menghancurkannya.
Itu benar, Mak.
Aku ingin membuat Surotani mati segan hidup pun tak mau.
Bahkan anak dan keturunannya pun harus mati menderita.
Baiklah, kali ini aku turuti permainan kalian.
Aku sendiri yang akan memburu dan menghabisi kalian berdua.
Rencana ini tidak akan gagal.
Aku tidak mau menjadi pangeran Gara yang sangat bodoh.
Yang menyia-nyiakan wanita cantik seperti Farida.
Aku ucapkan terima kasih karena selama ini Ki Bendana sudah merawatku.
Sekarang Kanjeng adalah bagian dari keluarga kami.
Susah Kanjeng, susah aku juga.
Senang Kanjeng, senang aku juga.
Karena Kanjeng sekarang adalah suami dari putriku Bestari.
Bestari, jadilah istri yang baik untuk suamimu.
Taati perintahnya.
Jangan sakiti hatinya.
Karena sekarang dia adalah panutanmu.
Jika berkenan, ikutlah dengan kami ke Mataram.
Aku tidak pantas hidup di tempat di kota besar.
Karena di sini aku tenang.
Aku nyaman di sini.
Jadi aku titip Bestari.
Bestari, rencanamu berhasil.
Pergilah, ikut suamimu.
Ya, Surotani, ya.
Kembalilah pulang dengan membawa malapetaka.
Yang akan menjadi sumber kehancuranmu.
Melalui tangan Bestari.
Seluruh anak keturunanmu akan hancur.
Sama seperti aku menghancurkan anak keturunan Kiai Ageng Prayogo.
Pasukan Gagak Lodra adalah pasukan gerombolan yang bekerja sama ingin menentang Gusti Sultan, Paman.
Gerombolan Gagak Rodra.
Itu mereka sangat membenci saya.
Karena saya tetap memilih untuk setia kepada Gusti Sultan Agung.
Mereka semua itu harus segera ditumpas.
Tapi saat ini mereka semakin berbahaya.
Karena ada dua orang pendekar yang bergabung bersama mereka.
Siapa mereka, Paman?
Tapi kalau Kalawika saya tidak tahu, Paman.
Dia itu kakak seperguruan saya.
Berkali-kali dia mengajak saya untuk bergabung bersama Belanda.
Tapi saya tolak dengan tegas.
Dan akhirnya mereka membenci saya.
Sejak saat itu, Kalawika dan Bakaulung tidak pernah lagi datang ke sini.
Hanya kirimannya saja yang datang.
Baguslah kalau begitu, Bi. Masih mau Karam kirim.
Bukan makanan yang dikirim, tapi teluh.
Sah.
Ajian Banyulan.
Iya.
Jangan bunuh aku.
Dari bangsa jin.
Siapa yang menyuruhmu?
Jadi kalau Wika menyuruhmu datang kemari untuk membunuhku?
Aku diminta masuk ke dalam tubuhmu sampai kau sakit parah.
Dialah yang nanti akan menyembuhkanmu.
Kamu akan aku kirim kembali ke Kalawika.
Dia akan membunuhku.
Kamu akan aku simpan di sini.
Sampai Kalawika datang kemari untuk menjemputmu.
aku akan menjaga diri kamu
dan menjaga diri kamu
dan menjaga diri kamu
dan menjaga diri kamu
dan menjaga diri kamu
Aku
Barang kiriman itu saya simpan.
Hari ke depan saya diculik.
Terima kasih, Guru.
Telah mempersilahkan kita datang ke sini.

Sudah lama sekali.
Saya ingin menikahi wanita dari bangsa manusia.
Seperti yang guru kehendaki.
Tapi adikku Pangeran Garai.
Kau benar-benar menyukai Farida?
tentu aku sangat menyukai farida
Tentu aku sangat menyukai Farida.
Farida.
Adalah wanita dari bangsa manusia yang sangat cantik.
Masih teriang di pikiranku.
Aku tidak mau menjadi pangeran Gara yang sangat bodoh.
Yang menyia-nyiakan wanita cantik seperti Farida.
Kapan sebaiknya pernikahan ini dilangsungkan, Mak?